Kamu lihat Riri nggak?
Lah kan tidur sama mama.
Riri dan gue bakal melakukan apa.
Gue bakal mengurus Riri dan juga anak kami.
Gue minta tolong sama kalian berdua.
Kasih tahu gue di mana Riri sebelum semuanya terlambat.
Gue akan ngasih tau lo.
Sebaiknya kita kasih tahu aja Riri di mana.
Karena kasian kalau Riri yang harus nanggung semuanya sendiri.
Kan lo sendiri juga yang bilang.
Karena dia harus tanggung jawab.
Riri pulang ke rumahnya.
Karena dia mau pergi.
Riri harus pergi sekarang.
Mama terus mendoakan Riri.
Karena cuma doa seorang ibu.
Yang bisa membuat hidup Riri lebih mudah.
Gimana kalau Andi tahu soal
Ini salah kalian berdua.
Mama gak akan terima.
Pergi kalian dari sini.
Mama gak akan.
Akui kamu lagi sebagai anak mama.
Biarin itu terjadi.
Pak, berhenti, Pak.
Dengerin penjelasan aku dulu, Riri.
Cuekin aja, Pak.
Ada apa yang aku bicarakan, Ri?
Kalau emang kamu tetap pengen pergi, silakan.
Tabrak aku! Tabrak!
Pak, Pak, berhenti, Pak.
Haris, kamu gak apa-apa?
Kamu gak apa-apa?
Ri, aku udah duga dari awal.
Kamu gak mungkin tega ninggalin.
Aku bener-bener mohon sama kamu.
Tolong kamu jangan pernah tinggalin aku.
Aku benar-benar gak sanggup kalau harus aku kehilangan kamu dan juga anak kita.
Ini yang terbaik buat semuanya.
Aku harus pergi.
Ini tuh bukan yang terbaik.
Kalau sampai kamu pergi.
Bukan cuma aku doang yang takut.
Tapi juga anak kita akan terluka.
Kira kamu tega?
Kamu tega ngebiarin anak kamu gak mengenal ayahnya.
Berikan aku kesempatan untuk menjaga kamu dan juga anak kita.
Keputusan aku udah bulat.
Aku harus ninggalin kota ini dan memulai hidup baru.
Memang itu mau kamu.
Kita akan pergi sama-sama.
Kamu mau kan meninggalkan semuanya?
Aku juga bakal meninggalkan semuanya.
Aku akan meninggalkan keluarga aku, karir aku, dan semuanya.
Untuk kamu dan juga Nalika.
Dan aku janji sama
Bentar.
Aku bakal menyerahkan seluruh hidup aku buat kamu dan juga anak kita.
Terus tadi gimana?
Kasian Nadia, dia butuh kamu, Riz.
Setelah ini aku akan telepon Andi.
Aku bakal ceritakan yang sebenarnya terjadi.
Kamu jangan egois dong.
Dia bisa mati kalau dia tahu semuanya.
Aku gak mau dia mati gara-gara dosa kita, Riz.
Terus aku harus kayak gimana, Ri?
Oke, kalau emang itu mau kamu.
Aku janji aku tidak akan melakukan ini. Tapi
Aku mohon, Ri, sama kamu. Kamu jangan pernah tinggalin aku.
Aku gak mau berpisah sama kamu dan.
Kita akan pergi bersama-sama.
Dan kita akan memulai hidup.
kamu jangan terlalu tinggal ini
aku gak mau berpisah sama kamu dan juga anak kita
kita akan berpisah sama sama
kita akan menikmati
dan kita akan memulai hidup
dan kita akan memulai hidup
Kamu lihat Riri nggak?
Lah kan tidur sama mama.
Riri udah pulang, Ma?